Sebuah helikopter Carter jenis AS-350B3 dengan nomor penerbangan PK INA dikabarkan jatuh pada Minggu pagi tadi sekitar pukul 11 siang waktu Indonesia Timur.
Heli jatuh usai mengirim barang di Desa Waren, Distrik Jenggelo, Kabupaten Mimika.
Kabar helikopter jatuh ini dibenarkan Kepala Dinas Perhubungan Komunikasi dan Informatika Kabupaten Mimika, John Retop, yang dihubungi CNN Indonesia lewat telepon.
Sebelumnya, helikopter yang dipiloti Kapten Putu dan teknisi Helmi ini terbang dari Timika pukul 09.40 waktu Indonesia Timur dan mendarat di Jenggelo.
Heli diperkirakan tiba pukul 10.40 waktu Indonesia Timur untuk menurunkan sebagian barang bahan bangunan.
Selanjutnya helikopter meneruskan penerbangan menuju desa Warem, Distrik Jenggelo.
Namun helikopter hilang kontak pada pukul 11.
Heli jenis B3 PK INA ini biasa digunakan di wilayah Timika dan sekitarnya.